Tiket tambahan Lebaran bisa dipesan per 16 April 2018.
Perjalanan kereta api tambahan dengan jumlah kursi 23.752 per hari sudah bisa dipesan pada 16 April atau hari Senin mendatang pada pukul 00.01 waktu Indonesia.
Barat. Pemesanan tiket kereta tambahan bisa dilakukan melalui sejumlah aplikasi, gerai, dan juga minimarket.
PT KAI juga menambah petugas untuk menjaga perlintasan.
10 hari sebelum Lebaran, PT KAI akan menggelar program pembagian takjil dan juga makanan gratis untuk berbuka puasa dan sahur bagi penumpang.
Total perjalanan kereta api tahun 2018 ini 393 dan tahun lalu itu 300.
Lalu yang kita sajikan tadi itu adalah tersedianya tempat duduk.
Itu tersedianya tempat duduk berdasarkan kedatangan kereta yang baru dari Inka.
Ini ada 4 trainset akan datang baru untuk membantu.
Membantu pengangkutan armada kita.
Untuk tempat duduk, bahwa angkutan baliknya itu kita katakan akan penuh manakala TD-nya sudah terjual habis.
Jadi tetap ketersediaannya, jumlahnya itu naik dari tahun lalu.